Gadis seksi minggu ini adalah AHY, SBY, dan Partai Demokrat.
Sebelum saya tanya ke Bang Andi Mallarangeng.
Saya akan bacakan satu berita yang cukup fenomenal.
Minggu ini Kamis 2 Mei.
Yang lalu Komandan Kogasma Partai Demokrat Agus Yudhoyono.
Tiba di kompleks Istana Kepresidenan.
Untuk menemui Presiden Jokowi.
AHY tiba di istana pada Kamis sore.
Ahy sendiri datang sendiri tanpa ditemani oleh petinggi Partai Demokrat.
Komandan Kogasma ini datang ke istana untuk memenuhi undangan dari presiden.
Ahy juga menegaskan sekali lagi.
Terkait dengan hasil pemilu.
Akan lebih bijak untuk sama-sama menunggu.
Hasil rekapitulasi penghitungan suara dari KPU.
Apakah Partai Demokrat yang juga menjadi bagian dari koalisi Prabowo?
Ikut mendukung klaim kemenangan Prabowo.
Nanti kita akan tanya, tapi kita dengarkan dulu pernyataan Agus Yudhoyono.
Pencoblosan yang sudah kita lalui bersama.
Mudah-mudahan kita semuanya.
Melihat situasi perkembangan.
Mari sama-sama kita menjadi masyarakat yang
Dewasa, dalam alam demokrasi yang sehat.
Tentu tidak mungkin dihilangkan sama sekali.
Namanya politik, namanya pemilu.
Pasti akan terus ada perbedaan pendapat.
Perbedaan persepsi, dan lain sebagainya.
Tapi sama seperti yang pernah saya sampaikan.
Bahwa sikap terbaik.
Bagi kita adalah menunggu.
Sampai dengan penghitungan terakhir.
Yang nanti akan diumumkan secara resmi oleh KPU.
Oke, what's going on, Bang Andi?
Ya, tentu saja.
Kita harus menghormati Pak Jokowi.
Sebagai presiden yang sampai sekarang.
Presiden Republik Indonesia, presiden kita semua.
Dan ketika Pak.
Bapak Presiden mengundang.
Seorang warga negara yang namanya.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Untuk datang berbincang-bincang.
Kita hormati dan kita hargai.
Dan AHY datang.
Lalu kemudian berbincang-bincang di situ.
Bagi kami Partai Demokrat sendiri.
Ini juga suatu kesempatan untuk.
Pemilu kan tidak harus kita.
Kita tetap harus bisa berkomunikasi.
Dan salah satu yang dibahas juga di situ adalah.
Bagaimana supaya dari pemilu ke pemilu.
Nasib bangsa ini menjadi.
Jadi pemilu 2019 walaupun
Tahapannya belum selesai.
Kita tunggu sampai tanggal 22 Mei.
Setelah itu ada keputusan.
Bagi yang mereka yang.
Keberatan, menganggap ada kecurangan.
Silakan menjalankannya sesuai dengan.
Mencari keadilannya sesuai dengan.
Aturan konstitusi, aturan undang-undang.
Dan mari kemudian kita bangun kebersamaan kembali.
Membangun bangsa ini tidak bisa sendirian.
Pengalaman kami sebagai.
Ya, partai yang berkuasa pada waktu itu.
Bersama Pak SBY sebagai presiden tidak bisa sendirian.
Ini jawaban juru bicara presiden.
Terutama di media sosial kita, Bang Anta.
Ini Demokrat maunya apa sih?
Sebenarnya ini tetap ada di koalisi Prabowo.
Kok kayaknya gesturnya sangat dekat.
Kemudian kalau kita lihat beberapa peristiwa peristiwa politik.
Terakhir gitu ya, dari mulai kampanye di GBK.
Yang Presiden SBY ketika itu punya sikap yang cukup tegas.
Menolak, mengkritik dengan keras.
Sampai terakhir yang mengajak.
Partai Demokrat untuk tidak ikut ikutan dalam.
Klaim kemenangan gitu.
Apa yang sebenarnya gimana kelaminnya?
Sebenarnya kalau Pak.
Kalau Partai Demokrat kan jelas.
Contoh-contoh yang diberikan oleh Pak SBY.
Yaitu bahwa kita tetap.
Harus berjalan dalam.
Koridor konstitusi dalam arti.
Aturan main yang sudah ada.
Misalnya kalau bicara tentang.
People power kami nggak ikutlah.
Kalau bicara tentang.
Kalau bicara tentang.
Apakah bagaimana klaim kemenangan?
Kita tunggulah sampai tanggal 22.
Oh, jadi nggak setuju dengan klaim kemenangan?
Tidak ikut sujud syukur waktu itu Partai Demokrat?
Gini, setiap orang silakan saja mencari.
Keadilannya dan merasa bagaimana.
Tapi bagi Partai Demokrat, kami tunggu.
Keputusan KPU. Bahkan kami sekarang ini.
Misalnya situng KPU, kalau ada yang mengatakan.
Kalau bagaimana kalau situng KPU dihentikan saja?
Kalau tidak kami maunya dipercepat.
Sampai sekarang untuk pileg.
Sehingga bagi kami ingin mencocokkan.
C1 yang kami pegang nih.
Di TPS mana, di kelurahan mana, kecamatan mana.
Di provinsi mana, sama nggak yang dicatat oleh KPU?
Justru bukan untuk dihentikan, tapi untuk.
Kami ini terlalu lambat.
Saya dulu pernah anggota KPU juga.
Dan ini lambat sekali, sudah 2 minggu belum tahu kita.
Ini C1 kita, belum dimuat di dalam KPU.
Benar nggak catatannya?
Nah, ini yang kami mau sebenarnya.
Supaya transparansi lebih kuat.
Tapi ini kan panggung depan. Tinggal ditambah.
Sebenarnya ada kemungkinan.
AHY jadi menteri di kabinet berikut.
Nah, Ini kita Gimana?
Saya mau minta Anda berdua untuk bicara.
Mengenai panggung depan dan panggung belakang.
Bang Anto tentu saja sebagai jurubicara partai.
Akan bicara panggung depannya.
Ya kalau soal Demokrat nih ya.
Kita terus terang aja.
Demokrat itu dari dulu.
Sebenarnya Pak SBY kan pengennya dengan Pak Jokowi.
Hanya kan ada.
Unsur Ibu Mega yang menolak.
Sehingga akhirnya Pak
Demokrat nggak punya pilihan lain.
ini asumsi atau pas
Pers untuk menganalisis itu memang kebebasan pers.
Ini kebebasan pers ini.
Terus apa hubungannya dengan proses?
Politik pasca pemilu seperti saat ini?
Kalau pasca pemilu sekarang ini.
Kan sekarang udah ada menang, udah ada kalah.
Dan kita juga ada tradisi.
Nggak usah jauh-jauh, 5 tahun yang lalu.
Sama yang kalah nggak mau mengakui.
Tapi nggak berapa lama kemudian kita lihat apa?
Partai-partai di koalisi yang kalah ini.

Menyeberang, berseberang semua kan?
Sampai setelah membuat komposisi pimpinan DPR.
Saya rasa cukup lama juga.
Iya, tapi akhirnya kan.
Tergantung dealnya lah.
Ini menyeberang lebih cepat menurut Anda?
Dan saya kira itu bagian dari politik yang biasa aja ya.
Tapi ini menyeberang lebih cepat atau
Ini bagian dari gestur.
Gestur apa yang bisa Anda baca ini?
Kalau saya sih terus terang ya.
Kalau saya lihat nih kejadian ini mirip banget dengan 5 tahun yang lalu ya.
Ini kan juga.
Kalau di belakang panggungnya.
Ini kan masalah.
Masa yang kalah nggak dapat apa-apa sama sekali.

Kan kira-kira gitu.
Nanti kalau udah ketemu dealnya.
Habis gitu kita lihat ke depan apa.
Ini bagian dari exit skenario Demokrat.
Untuk bisa mengatasi situasi pasca pemilu ya.
Dengan mendekati Jokowi?
Ingin bergabung dengan koalisi.
Ini supaya clear aja hitam putih.
Karena menurut saya setelah pemilihan umum ini.
Demokrat sudah keluar dari jebakan.
Yang dia nggak mau masuk.
Sebenarnya nggak mau ya?
sebenarnya dia gak mau
Dia kan dari awal dia maunya ke Jokowi.
Tapi karena ada Ibu Mega yang menolak.
Dia nggak bisa masuk.
Nggak bisa masuk kalau dia.
Nggak ikut siapa-siapa, dia nggak boleh ikut pemilu nanti. Oke.
Mas Teguh, apa yang Anda baca ini panggung belakang?
Tadi BHM sudah kasih hitam putih yang lumayan.
Kalau saya kan sebetulnya yang paling menarik itu.
Kedatangan AHY ke istana.
Itu dengan mengendarai.
Jadi entah disengaja entah tidak.
Pak SBY kan berpikir soal itu.
Ruang yang paling mungkin dimasuki oleh.
Yang itu memberi kemungkinan.
Terhadap menjadikan Mas AHY.
Ada pikiran, kita semua sama-sama mengenal.
Jadi Ada kursi lagi. ada kursi lagi.
Jadi wajar saja kalau ada.
Pikiran ke arah situ.
Nah, Pak SBY. itu Pak SBY ya?
Pak Jokowi juga saya kira tentu dengan kapasitas sebagai presiden.
Kemungkinan-kemungkinan yang bisa saja terjadi.
Merasa penting untuk.
Mengambil langkah-langkah preemptif.
Sehingga apa yang dikhawatirkan ini.
Tidak terjadi kan gitu.
Ya, karena kan kita bisa lihat dinamika setiap hari.
Bukan cuma di Jakarta tapi juga di banyak tempat.
Saya pikir itu yang.
Yang sedang dipikirkan oleh seorang Jokowi.
Kenapa Demokrat menjadi sangat penting?
Untuk preemptif mengantisipasi hal-hal.
Yang dianggap sulit secara politik.
Karena itu adalah elemen yang paling terakhir.
Bergabung dengan Koalisi Adil Makmur.
Kita sudah tahu tadi sudah dijelaskan.
Tapi juga sisanya begini.
Ada perspektif lain yang melihat bahwa.
Itu justru menyelamatkan Demokrat.
Karena kalau kemarin Partai Demokrat.
Tidak ikut mendukung salah satu pasangan capres.
Tidak bisa ikut pemilu 5 tahun lagi.
Karena clear sudah ditolak oleh koalisi kan.
Jadi dari sisi itu, dari sisi ini.
Dengan segala hormat.
Mas Andi, perlu juga untuk disampaikan.
Sehingga barangkali pertanyaan sebagian orang.
Adalah soal timing pertemuan.
Soal presentasi pertemuan.
Yang dibikin sedemikian.
Di saat katanya.
Di saat orang sedang bertarung.
Untuk mengawal C1 dari kecamatan sampai ke atas.
Jadi maksud saya ini kan semua.
Wilayah apa ya, wilayah opini juga.
Etik punya dosa besar nggak?
Bang Anto dan kawan-kawan di Partai Demokrat?
Kalau menurut saya dalam politik itulah etikanya.
Itu bagian dari etika politik.
Bagian dari etika politik? Iya, itu bagian dari bukan, bukan. Menyeberang di saat sebelum
Menyeberang itu kan bahasa orang lain.
Tapi bagi Partai Demokrat.
Yang paling penting yang tadi di mobil itu.
Nah, itulah etika tertinggi dari sebuah partai politik.
Ke mana partai ini bisa menemukan.
Kalau di sini bisa, oke. Kalau di
Supaya saya kasih mikir-mikir 2 menit lah.
Supaya biasa lebih enak kan juru bicara harus mikir dulu.
Kami akan segera kembali.
Tadi sudah dibaca tuh.
Diterawang oleh dua jurnalis senior ini, Bang Anto.
Jadi intinya begini.
Politik itu bukan.
Tempat kita bermusuhan.
Tapi politik kita kadang kita berkompetisi.
Kadang kita bekerja sama.
Dan ketika Presiden Republik Indonesia.
Mengundang Anda ke istana.
Wajar dong Anda datang.
Untuk berbincang-bincang, bertukar pikiran.
Nah, tetapi urusan mengenai posisi.
Dan sebagainya terlalu dini.
Penghitungan belum selesai.
Posisi kita juga begitu.
Kalau bicara tentang posisi koalisi dan segala macam.
sesudah tanggal dua puluh dua
Karena Tempo sendiri dalam 2 minggu terakhir.
Ancang-ancangnya ada menteri yang mau di reshuffle.
Katanya tiga orang. Kalau itu urusan lain.
Sekarang ini kami.
Saya rasa juga semua partai.
Sedang menghitung kursinya dapat berapa nih.
Di mana dapat, di mana nggak dapat.
Lalu kemudian setelah tanggal 22 Mei.
Tentu saja urusan tahapan-tahapan.
Pemilu sudah selesai.
Partai Demokrat sendiri.
Tentu saja bebas untuk menentukan.
Ke arah mana jalannya untuk.
Tahun ke depan.
Ya memang tentu saja.
Itu dalam kepemimpinan nasional.
Yang muncul sudah.
Bagi kami juga ini kesempatan untuk bagi.
Demokrat untuk regenerasi. Dan.
menurut saya dua ribu dua puluh empat mungkin ada
Ada AHY, ada Mbak Puan, ada Sandi.
Mungkin ada Anies, ada gubernur-gubernur.
Beberapa gubernur yang muda-muda.
Ada satu mobil lagi.
Yang intinya memperlihatkan.
Tahun setelah kita merdeka.
Mestinya kejayaan Indonesia sudah bisa kita capai.
Mungkin bukan mobil bang, itu bus kecil.
Tapi kalau kita bicara.
Demokrat dalam pusaran koalisi.
Ini juga menarik, Bang Anto. Bagaimana
Rahlan Nashidik misalnya, boleh kita lihat.
Tampilkan nggak tweetnya kalau mungkin sudah siap.
Ya, ada nggak Bang Rahlan ya?
Salah satu wakil sekjen.
Partai Demokrat yang cukup agak.
Panang beberapa hari terakhir.
Bukan, hari ini Rahlan nih lucu juga bilang.
Demokrat tadi inginkan, tapi marah-marah saat.
Demokrat dinilai tidak memenuhi keinginannya.
Katanya pro politik akal sehat.
Ini kayaknya Demokrat lagi diserang dua penjuru.
Satu lagi deh, satu lagi deh.
Ini dia, inilah pendapat dan setiap.
Warga negara tanpa kecuali berhak atas kebebasan.
Berpendapat Pak Prabowo tak perlu menganggap ini.
Titah yang harus dilaksanakan, apalagi tetap.
Berkonsultasi dengan anggota koalisi.
Demokrat mengingatkan ini mengenai ijtima.
Melihat posisi ini.
Sampai saat ini masih ada di dalam koalisi.
Katanya masih setia gitu.
Kalau tentu saja kita sampai tahapan pemilu selesai.
Kita tetap mendukung Pak Prabowo.
Dan mendukung juga Pak Prabowo.
Mencari keadilan kalau.
Dia merasa ada hal-hal yang kejanggalan.
Dalam pemilu atau ada kecurangan.
Tetapi semua itu bagi Partai Demokrat.
Adalah tetap harus dimasukkan.
Di dalam proses.
Yang ada dalam aturan perundangan.
Demokrat sendiri sebagai partai adalah partai independen.
Bukan underbow partai lain.
Ataupun badan-badan lain.
Ataupun kelompok orang mana pun.
Jadi tidak perlu nurut juga dengan apa yang diinginkan Prabowo.
Kalau kami setiap orang boleh berpendapat.
Kalau ada masukan-masukan kita pertimbangkan.
Dan membuat keputusan sendiri.
Tapi keputusan Partai Demokrat.
Bukan karena tekanan pihak lain.
Ataupun ada keharusan dari pihak lain.
Sepenuhnya tentu berdasarkan.
Apa yang menjadi garis prinsip.
Dua hal yang harus dikonfirmasi.
Jadi pertanyaan publik bagaimana sikap Demokrat.
Terkait dengan ijtima ulama yang menginginkan.
Diskualifikasi, dihentikan real count.
Dan juga kepung semua Bawaslu Bawaslu.
Untuk ya mengintervensi.
Itu yang pertama. Yang kedua mengenai.
Klaim kemenangan Prabowo yang sudah sampai 4 kali.
Kalau tidak salah, gimana Anda melihat?
Itu adalah pendapat dari sekelompok ulama.
Yang bagi kami, kami hargai.
Cuma tentu saja apa saja.
Bagaimana sikap Partai Demokrat.
Tentu saja Partai Demokrat.
Secara independen berdaulat untuk menentukan.
Ke arah mana?
Arahnya bagi kami, misalnya kalau hitung cepat.
Bagi kami, kami mau lebih cepat.
Lebih bagus itu hitung itu. Terlalu terlambat ini.
Partai Demokrat percaya itu cepat, Bang. 2 minggu belum selesai juga.
Partai Demokrat percaya Kami justru ingin mengkonfirmasinya. Bagaimana kita?
Sesuai dengan dicatat.
Kalau kita tidak ada tercatat, tidak.
Tidak lihat di KP, di real count itu?
Bagi kami itu saran untuk mengecek.
Yang kedua, kalau hal-hal yang
Tentang kecurangan dan segala macam.
Itu tentu saja setiap orang.
Boleh berpikiran dan berpendapat.
Bagi kami semuanya harus.
Diikutkan atau dimasukkan.
Di dalam proses aturan perundangan.
Partai Demokrat dalam pusaran koalisi Prabowo. Ini.
Ini posisinya ada di mana?
Betul-betul diinginkankah atau betul-betul
Sudah, ya sudahlah kita relakan saja.
Tergantung jumlah kursi yang didapat.
Itu kan nanti setelah.
Parlemen terpilih. Bagaimana dengan proses-proses
Politik dalam 1-2 minggu, satu bulan.
Saya rasa sekarang.
Semua partai udah bisa memperkirakan.
Kira-kira dia dapat berapa kursi?
Masing-masing di partai itu.
Mereka udah tahu kok kira-kira. Tinggal.
Dengan dasar perkiraan kursi mereka.
Itulah mereka bermain kalau menurut saya ya.
Dan saya kira Demokrat.
Untuk mengatakan ya kursinya mungkin lumayan gitu.
Merasa nggak akan dicuekin.
Kalau kursi kita tidak memenuhi threshold.
Ya sudah, paling.
Koalisi ini kan begini.
Kalau menurut saya ada dua babak ya.
Sampai pemilihan ini selesai, ini koalisi.
Menurut saya koalisi itu begitu pemilihan selesai.
Itu babak kedua.
Ada babak kedua.
Babak kedua tidak harus tetap di koalisi yang lama.
Secara etis menurut Anda sangat normal ya.
Dosa nggak dengan aktivitas ini?
Bagaimana kemudian di internal.
Prabowo sendiri memandang Demokrat.
Saya minta pendapat Anda, tapi kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Mas Teguh, Anda melihatnya gimana?
Untuk koalisi Prabowo sendiri.
Demokrat ini cukup punya dosa yang mencabik cabik hati.
Koalisi nggak sejak
Kita lihat apa namanya statement Presiden SBY.
Yang kemudian memprotes secara terbuka.
Sampai yang terakhir.
Bang Anto katakan tidak setuju diskualifikasi.
Ikuti proses, hitung cepat lembaga survei.
Bagian dari proses demokrasi juga.
Yang patut dihargai. Ini berbeda banget.
Dengan statement dari koalisi sendiri.
Ya, kalau menurut saya tadi.
Saya tidak mau gunakan istilah dosa itu.
Karena terlalu jauh kita ngomong.
Orang sedang berusaha untuk.
Menyelamatkan masa depan partainya.
Dan itu semua dimiliki oleh partai politik.
Makanya tadi saya katakan tidak salah.
Kalau misalnya Partai Demokrat berpikir bahwa setelah ini.
Setelah tanggal 22 Mei.
Mereka harus tetap eksis kan begitu.
Saya juga tidak mengatakan bahwa ini terlalu pragmatis, Mas Andi.
Enggak, tapi ini memang hitungan-hitungan saja.
Kalau tadi misalnya.
Apakah akan diajak atau tidak itu barangkali.
Setelah penghitungan kursi di parlemen.
Nah, tapi nanti pertanyaan berikutnya, Mas Bambang.
Apakah Ibu Mega akan berubah pikiran misalnya?
Itu kan juga jadi persoalan.
Bayangan Anda seperti apa?
Apakah halangan yang dikatakan Mas Bambang tadi akan terjadi halangan berikutnya?
Karena Pak SBY pernah dengan sangat terbuka.
Mengatakan Ibu Mega menjadi halangan.
Kedekatan saya dengan Presiden Jokowi.
Mestinya di periode kedua ini nih.
Kalau di periode kedua ini.
Kalau Presiden Jokowi kembali terpilih.
Dia jadi lebih independen.
Jadi lebih punya power dibandingkan ketika periode pertama.
Kalau periode pertama barangkali memang ada.
Di tahun-tahun pertama itu.
Dikendalikan oleh KMP.
Kala, Mega, Paloh gitu.
Nah, diharapkan setelah ini misalnya terpilih lagi.
Itu originalitasnya sudah muncul powernya.
Kan nggak perlu lagi jadi.
Mencalonkan sebagai presiden lagi.
Kalau misalnya itu kalau menang kan. Justru.
Barangkali kesempatan terbaik adalah tadi.
Menjadikan pemerintahan ini sebagai semacam.
Akademi bagi calon-calon pemimpin muda di 2024.
Yang kita semua harapkan.
Mereka lah yang muncul nanti.
Jadi perdebatan kita nanti bukan cuma soal.
Soal identitas atau.
Soal program real dan seterusnya.
Jadi 2024 sengaja saya sebutkan tadi itu.
Karena itu bukan tahun yang penting bagi AHY.
Mas Andi. Tapi itu tahun yang penting bagi bangsa ini.
Kita akan ada pertarungan yang baru.
yang mungkin saja orang orang baru nanti akan bertarung di situ
Tapi apa yang diinginkan Pak Jokowi kepada AHY?
Dengan secepat ini.
Nomor satu sih yang pertama dia ingin nunjukin bahwa.
Apa gagasan.
People power dan sebagainya itu.
Nggak apa.
Ternyata tidak didukung oleh semua.
Gitu kan, dengan.
Dengan AHY datang itu kan. Itu cukup menakutkan nggak sih, Mas
Udah menunjukkan, apalagi dengan.

Harimurti Yudhoyono itu.
Bahwa dia ikut prosedur dan apa segala macam.
Itu kan udah menunjukkan oke.
Ini satu bagian nggak ikut, ya kan?
Itu menunjukkan perbedaan yang sangat.
Kualitatif nggak dari koalisi Prabowo?
Dan juga Ijtima Ulama.
Sikap Demokrat, Pak SBY dan
Kira paling nggak membedakan antara.
Jalan people power dan jalan.
Melalui prosedur.
Global power kita tidak ikut, itu jelas.
Begini, koalisi itu bukan fusi.
Dulu ada waktu zaman Pak Harto fusi.
Beberapa partai digabung jadi satu.
Dan dipaksa jadi satu dan kemudian.
Berfusi menjadi satu.
Seperti Golkar ya. Golkar. Karena paksa.
P3 dulu, PDI dulu.
PDI yang lama, ya kan?
Ini bukan ini koalisi.
Karena itu kita masing-masing punya independensi.
Sebagai partai untuk.
Mensikapi situasi yang menurut kami.
Yang terbaik bagi partai ini.
Dan terbaik bagi bangsa.
Situasi ke depan menurut bapak-bapak bertiga ini.
Kalau kita lihat dalam minggu ini jujur saja.
Kita mendengar statement Rizik Sihab.
Misalnya dengan sangat keras.
Kita nggak perlu putar lagi, kita udah tahu semua lah.
Statementnya seperti apa.
Banyak yang khawatir, banyak juga yang punya.
Secercah harapan, bagaimana kita mengelola.
Situasi terakhir ini, Bang Anto?
Ya, tentu saja.
Kan ada beberapa.
Itu mudah-mudahan itu bisa diproses segera.
KPU sendiri harus bisa lebih transparan.
Misalnya kalau ada yang protes.
Oh, saya punya data begini, saya merasa menang.
Karena saya punya data begini.
Undang mereka, kasih lihat datanya mana.
Nah, bagaimana kita persoalannya kan?
Data dari KPU sendiri juga belum masuk semua.
Untuk pilpres baru sekitar 56.
Eh, ini data kami begini.
Di KPU kok nulisnya segitu.
Tidak bisa karena belum dimuat.
Nah, ini hal-hal semacam ini.
Perlu kita lakukan segera.
Yang kedua tentu saja bagi kami.
Silaturahmi menjelang Ramadan ini boleh dong.
Kita mulai komunikasi.
Supaya kita satu pandangan.
Kalau Anda merasa perlu people power.
Kalau merasa menang, kenapa merasa menang?
Kami juga begitu.
Terus terang untuk yang begini kami nggak bisa.
Dari indera penciuman Anda seberapa serius?
Ancaman people power, ancaman diskualifikasi.
Kita tidak bisa meniadakan sesuatu.
Jadi setiap orang berhak untuk mencari.
Keadilannya sesuai dengan aturan undang-undang.
Cuma misalnya begini.
Ada beberapa kemarin itu ada.
Spanduk minta diturun oleh polisi mau diturun.
Lalu masyarakat merasa tidak mau menurunkan.
Spanduk itu karena itu cuma terima kasih.
Dan KPU mengatakan Bawaslu.
Mengatakan tidak ada larangan kok bikin terima kasih ada.
Ada menang di sini.
Untung polisi kemudian.
Mundur supaya tidak nah.
Kalau yang semuanya kemudian bentrok.
Itu kemudian bisa menjadi besar.
Nah, harapan kita teman-teman apa namanya.
Di keamanan juga polisi.
Bisa menjaga juga jangan sampai.
Masyarakat juga hal-hal kecil.
Mau ngamuk-ngamuk aja merusak.
Mari kita dari pemilu ke pemilu.
Bangsa menjadi lebih baik.
Itu pesan dari Andi Mallarangeng.
BHM semenakutkan itu nggak? Enggak, saya pikir kalau
Kita harus akui lah, memang ada sekelompok kecil.
Yang pengen rusuh itu pasti ada.
Tapi apakah kelompok kecil
Ini bisa membuatnya menjadi besar.
Seperti kata Bung Anto tadi.
Sangat bergantung reaksi pemerintah.
Terutama aparat keamanan.
Kita lihat Perancis deh.
Dengan yellow jacket itu.
Karena aparat keamanannya terlalu kenceng.
Malah rusuh kan.
Kalau ada orang mati bisa tambah rusuh lagi.
Diuji bagaimana aparat keamanan.
Itu juga bijak menanganinya gitu.
Baik, moderator juga harus bijak.
Mohon maaf Mas Teguh, harusnya saya tanya Anda.
Tapi waktunya sudah tipis sekali.
terima kasih pak teguh
Mudah-mudahan apa yang kita khawatirkan.
Tidak terjadi dan kita harapkan.
Demokrasi kita harus semakin matang.
Dan pers harus tetap menjadi apa namanya menu atau ingredients utama resep.
Janganlah 400-an orang KPU yang sampai meninggal ini.
Mudah-mudahan juga termasuk.
Jangan sampai waktu kita juga jadi korban.
Karena iklan banyak yang mau masuk.
Terima kasih Bang Anton, terima kasih Mas BM.
Terima kasih Mas Teguh atas perbincangannya. Demikian layar pemilu terpercaya malam ini. Pastikan Anda.
Mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro. Selamat malam.